Cabang olahraga bridge menggelar tes event dalam rangka persiapan menghadapi Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Dalam kejuaraan yang diikuti 13 peserta ini, atlet bridge Indonesia sukses merebut 4 emas, 1 perak, dan 2 perunggu dari 6 nomor yang diperlombakan.
Akan dipertandingkan untuk pertama kalinya di Asian Games 2018 mendatang, atlet-atlet bridge Indonesia mempersiapkan diri dengan serius.
Ditargetkan meraih dua medali emas di Asian Games, tes event kali ini juga digunakan sebagai ajang uji coba sekaligus evaluasi dan seleksi atlet untuk pelatnas Bridge.
Dengan raihan 4 medali emas, hasil yang dicapai Indonesia di tes event ini memang dianggap cukup memuaskan.
Apalagi tes event kali ini juga diikuti negara-negara yang menjadi rival berat Indonesia di Asian Games 2018 seperti Tiongkok, Taiwan, dan Jepang.
Jadi tes event ini menjadi sasaran antara kita untuk melatih.
Mengenal calon-calon lawan kita, walaupun target kita di Asian Games itu PB GABSI menargetkan paling kurang 2 medali emas.
Selain dari prestasi, tes event kali ini juga digunakan untuk mengukur kesiapan panitia pelaksana saat Asian Games nanti.
Rencananya pada Asian Games 2018, 6 nomor pertandingan cabang olahraga bridge akan digelar di Eco Park Ancol atau di kawasan Jakarta International Expo Kemayoran.
Tes event ini ingin membuktikan apakah kita sanggup atau tidak.
Itu pertama. Kalau penyelenggaraan kita ada yang kurang, maka untuk ke depan kita bisa segera perbaiki.
Sehingga pada saatnya itu penyelenggaraan akan berlangsung dengan baik dan tertib.
Setelah tampil di tes event, atlet bridge Indonesia juga akan kembali beruji coba di Southeast Asia Bridge Federation Championship pada 6.

selain itu platnas bridge juga akan berjalan ke jepang
Bridge juga berencana akan melakukan serangkaian uji coba ke Eropa dan Amerika di awal tahun 2018.
Erlangga Wisnuaji, Depok.